Suatu hal telah mengundang kami untuk bertamu ke sini.
Katakan prasangka-prasangka buruk kalian padaku.
Jika kalian tidak ingin disebut sekumpulan manusia-manusia yang gemar menghakimi.
Sepertinya kamu telah berprasangka buruk Kalawangsa.
Sedulur Sunan Kudus dan Sunan Kalijaga datang untuk meminta bantuan kami.
Untuk menolongmu, Kalawangsa.
Menolongmu untuk kembali ke jalan pertaubatan.
Dendamku dengan para wali.
Sebentar, Guru. Aku akan memeriksa sekitar.
Ini saatnya aku mengeluarkan naga aksa.
Secepat apa pun kau, Naga Aksa akan memakanmu.
Akhirnya, mata air Minto Sumeru.
Dengan air ini, jiwaku yang hilang akan kembali.
Dan aku akan kembali seperti dulu lagi.
Tangan guru sudah sembuh dari luka bakar.
Lihat saja tanganku yang sudah sembuh.
Badanku kembali bugar.

Kita tinggalkan tempat ini.
Jangan bergerak atau berteriak.
Belati tajam ini akan menembus hingga ke perutnya yang rakus itu.
Di mana pedang manggala yang kamu sembunyikan itu?
Saya tidak tahu.
Cepat tunjukkan di mana pedang itu.
Saya tidak tahu.
Kamu memang pembohong yang bodoh.
Aku ingin mencari pedang, bukan belati.
Aku tidak perlu belati.
Aku sudah punya belati.
Siap untuk menusuk punggungmu.
Jangan bunuh saya.
Kalau begitu, cepat tunjukkan pedangnya.
Di mana pedang itu?
Kamu memang benar anak yang pintar.
Sebagai imbalan atas bantuanmu.
Mengurus Growong dan Jerangkong.
Yang utama.
Bagiku.
Aku harus segera.
Suatu hal telah mengundang kami untuk bertamu ke sini.
Katakan prasangka-prasangka buruk kalian padaku.
Jika kalian tidak ingin disebut sekumpulan manusia-manusia yang gemar menghakimi.
Sepertinya kamu telah berprasangka buruk, Kalawangsa.
Sedulur Sunan Kudus dan Sunan Kalijaga datang untuk meminta bantuan kami.
Untuk menolongmu, Kalawangsa. Menolongmu untuk kembali ke jalan pertaubatan.
Kalian memang sekelompok badut-badut penghibur.
Begini cara kalian mau menolongku. Dengan mengepungku.
Apa kalian pikir aku takut?
Dikepung oleh empat pembimbing untuk menuju jalan pertaubatan.
Aku rasa itu bisa disebut dengan jalan pintas.
Kata-kata tidak selalu berguna jika berhadapan denganmu, Kalawangsa.
Kalian sudah melanggar kesucian tempat ini.
Yang melanggar tidak akan keluar hidup-hidup.
Kalian harus hancur.
Rupanya orang itu sudah sembuh.
Aku merasa begitu kuat.
Guru, dia mau mencuri kesempatan.
Kamu urus saja Minto Sumeru.
Bukakan jalan untuk kita.
Aku akan berurusan dengan Patih menjengkelkan itu.
Jangan senang dulu.
Rasakan pembalasanku atas gangguanmu tadi, tikus penyelinap.